Sementara itu, Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu Jumat pagi mengundang para ulama dan pemuka agama Islam di gedung Kementerian Pertahanan.
Di antara masalah yang dibahas adalah kasus dugaan penistaan agama dan rencana unjuk rasa pada tanggal 25 November nanti.
Menhan Ryamizard Ryacudu mengapresiasi aksi Ormas Islam yang berlangsung 4 November lalu yang dinilainya berjalan damai.
Sementara mengenai provokasi yang terjadi di akhir aksi damai, pemerintah masih mencari dalangnya.
Terkait rencana unjuk rasa yang akan dilakukan pada 25 November nanti, pemerintah tidak akan menghalangi, namun akan melakukan berbagai antisipasi agar aksi berjalan dengan tertib.